Ada yang aneh deh sama kebutaan Mel.
Tuh kan, apa juga gue bilang.
Pasti si Mel itu cuma pura-pura buta.
Enggak, gue harus rekam ini semua.
Biar orang-orang pada tahu kalau dia tuh ngebohongin kita.
Yaudah buruan rekam.
Halo, Tak, bentar, bentar.
Ntar ya, jangan dulu nelfon sekarang.
Oke, dadah, dadah.
Kenapa lu gak silent sih?
Biar gak kejadian kayak tadi.
Udah kali dari tadi.
Yaudah, gue lanjut rekam si Mel ya.
Gue juga deh buat backup.
Ini kan gue gak bisa rekam nih.
Jangan kenceng-kenceng ngomongnya.
Saya tunggu ibu di sini aja.
Kok bisa di luar sama Putri, Pak?
Tadi memang saya mau jemput Putri di sini.
Pak Remon kok bisa tahu Putri ada di luar?
Saya kan nggak ngasih tahu, Pak.
Oh, memang Putri lagi nunggu di sini, Bu Nawang.
Bu Nawang dari mana?
Saya dari minimarket, Pak.
Beli minyak angin.
Karena tadi Putri gak enak badan.
Saya salut sekali sama Bu Nawang.
Perhatian sekali ke Putri.
Anak saya pasti bahagia punya ibu sambung seperti Bu Nawang.
Apa nggak jadi datang lagi?
Jadi dia sudah ada di dalam.
Enggak, Ibu gak apa-apa.
Citra ke mana sih?
Atau jangan-jangan Citra.
Lo masih sempet sempetnya.
Lagi kayak gini juga.
Iya kan namanya juga Citra pacar gue.
Apa salahnya coba?
Ya udah sekarang mendingan lo pikirin nih.
Lo mau naruh kameranya di mana yang enak.
Bentar, gue cari dulu nih spot yang cocok buat ngerekam.
Jadi pas kantor gue sama Mel duduk.
Kameranya bisa ngerekam kita pas dari angle depan.
Bagus sih, bagus.
Yaudah, mendingan sekarang kita ke sana.
Kita set up semuanya, kita atur.
Kayak pernah lihat dia sama Mel di kampus.
Menjelang ulang tahun si Mel.
Serius lo, Tak?
Tapi dari tampangnya.
Kayaknya ketuaan dibuat jadi mahasiswa di kampus kita.
Emang dia tua.
Bukan anak kampus ini juga.
Dia tuh kayaknya salah satu manajer di cafe ini.
Lo tau dari mana?

Dan kamu tuh gak pernah becus.
Masa kafe yang kamu pegang gak bisa bikin dekorasi kayak contoh yang saya kasih sih?
Saya sudah semaksimal mungkin, Mbak.
Nih ya yang datang wartawan, selebgram, teman-teman saya.
Masa dekorasinya kayak gitu sih, nggak banget.
Saya coba rubah dekorasinya ya, Mbak.
Enggak usah.
Mending saya cari cafe Deddy yang lain.
Kalau misalnya kamu dekor ulang, namanya buang-buang waktu, tau gak?
Mending minta maafnya ke Daddy deh.
Soalnya bakal saya aduin ke Daddy kalau misalnya manajer Mosaic Cafe itu gak becus.
Lo pernah ngeliat dia sama Mel?
Gue yakin banget nih 1000% tuh orangnya.
Dan gue yakin juga kayaknya kafe ini tuh salah satu kepunyaan bokapnya si Mel deh.
Kayaknya si Mel tuh sengaja deh giring kita ke cafe ini.
Biar kita tuh diawasin.
Nah, kalau kita diawasin begini kan berarti kita nggak bisa tuh dapat bukti kalau si Mel itu buta.
Saya mau antar ke tempat gozi yang paling enak di sini.

Bisa-bisanya gitu dia antisipasi duluan buat kagak kejebak sama rencana kita.
Nah, itu artinya dia tuh emang gak gampang kejebak sama rencana kita, Ran.
Yaudah lo tenang aja, Tak.
Pokoknya gue bakal pikirin nih gimana pun caranya.
Supaya Mel tuh bisa ngaku kalau dia tuh pura-pura buta.
Tapi lo juga itu harus pikirin mateng mateng lagi, Ran.
Jadi kita tuh gak ngasal kalau bikin planning baru.
Ya maksud gue, lo pikirin nih, mateng-mateng cara yang tepat buat ngasih tahu si Mel.
Kalau lokasi ketemuan lu itu di mana dan baru.
Ya maksud gue biar si Mel itu gak curiga gitu.
Kalau tiba-tiba lo itu pindah-pindah lokasi, ya kan?
Yaudah yuk.
Pangeran kabur dari Mozaik Cafe.
Gimana sih bukannya tahan?
Gak becus banget kerjaannya.
Pangeran bisa kabur?
Apa jangan-jangan dia curiga ya karena gue udah atur dia untuk datang ke Mozaik Cafe?
Gue langsung telepon aja deh My Prince.
Kirain temen deket Daddy sama anaknya udah dateng.
Ternyata belum sampai juga.
Gue kan harus buru.
Buru ketemu sama my prince.
Mana pangeran pakai pindah kafe segala lagi.